Selamat pagi, Pak.
Kamu udah terima hadiah dari saya atau belum?
Terima kasih sebelumnya, Pak.
Saya nggak mau terima ini.
Makanya saya datang ke sini untuk balikin ini ke Bapak.
Kamu harus pepet terus yang namanya Pak Al.
Dia kayaknya naksir sama kamu.
Dan orangnya ganteng terus baik kan?
Mama suka deh sama dia.
Kamu gak perlu kebayang-bayang Nino lagi.
Ini kok tagihan gue banyak banget.
Ini juga lagi.
Makan di restoran.
Siang ini.
Terus gue belanja pakai apaan?
Tadi barusan aku dengar kamu kayak lagi marah-marah.
Aku tadi lagi bete, sayang.
Karena barang yang aku mau beli di website.
aku mau beli di website
Jadi ya aku teriak-teriak tadi.
Ada yang salah kirim?
Semangat kerja hari ini.
Pak Aldebaran mau ketemu kamu.
Selamat pagi, Pak.
Kamu udah terima hadiah dari saya atau belum?
Gimana? Kamu suka?
Terima kasih sebelumnya, Pak.
Saya nggak mau terima ini.
Makanya saya datang ke sini untuk balikin ini ke Bapak.
Terima kasih atas perhatian Bapak.
Kamu perlunya apa?
Saya bisa naikin kamu sebagai manajer.
Tidak, Pak, terima kasih, Pak.
Saya cukup puas juga dengan pekerjaan saya saat ini.
Dan bapak saya juga udah ngajarin saya.
Untuk hidup mandiri.
Dan gak bisa terima seperti itu aja, Pak.
Saya perlu kerja keras.
Saya permisi dulu.
Ternyata dia keras kepala juga ya.
Tapi saya nggak akan nyerah nih.
Jadi Rena nggak ada, Bu?
Rena lagi diajak jalan-jalan sama calon orang tua barunya, Pak.
Ya udah kalau gitu saya pamit, Ibu.
Jadi bener nih lo mau traktir gue.
Ya bener lah.
Jadi karena gue baru habis gajian, silakan.
Lo mau makan apa aja gue traktir.
Ya, tapi gak kepengen bakso.
Maunya nasi padang.
Telur apalagi enak banget.
Ini nih tipe-tipe orang dikasih hati minta jantung.
Udah bagus dibeliin bakso.
Tuh boleh, ide bagus. Ayo.
Biar gue telan itu gaji gue sendiri.
Gue makan buat sendiri gue.
Gak usah.
Gitu aja baper.
Aduh, capek banget.
Aduh, harus jatuh sayang.
Kita duduk dulu yuk.
Tante capek sayang.
Aku mau main balon ya.
Tapi jangan jauh-jauh ya.
Tuh, kalau namanya best friend tuh harus mengerti teman, tau nggak?
Kan gaji gue kan gak ratusan juta, cuma ratusan ribu.
Yaudah, lo pesenin Gi ya.
Bungkusan dulu ya.
Iya.
Aku kangen sama anak aku, Nindi.
Coba aja kalau misalkan dia masih hidup.
Pasti usianya sama.
Gue ngerti kok perasaan lo.
Tapi masa setiap lihat anak kecil lo nangis terus sih?
Ntar lama-lama air mata lu abis.
Udah dihapus, dihapus.
Sekarang kita makan bakso.

Baksonya udah kedinginan.
Gue belum beli baju buat ngangetin tuh bakso.